Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Memperingati 2 tahun kepemimpinan Jokowi di periode kedua.
Puluhan mahasiswa di Cirebon, Jawa Barat berunjuk rasa dengan menutup jalur Pantura Rabu siang.
Mereka kecewa terhadap kepemimpinan Jokowi Maruf selama 2 tahun terakhir karena sejumlah kebijakan.
Ketegangan terjadi saat sejumlah mahasiswa menghentikan kontainer dan berusaha naik truk.
Untuk berorasi dan dihalang-halangi petugas.
Para mahasiswa tetap memaksa menaiki truk dan melakukan orasi di perempatan Pantura.
Ruas Bypass Pemuda Kota Cirebon.
Para mahasiswa ini juga membakar ban bekas di tengah perempatan dan menggelar teatrikal.
Yang mengkritik aparat kepolisian atas aksi kekerasan terhadap pengunjuk rasa.
Dalam aksi ini mahasiswa mengkritik kinerja Presiden Joko Widodo selama 2 tahun.
Memimpin di periode kedua, di antaranya adalah kebijakan-kebijakan yang menuai kontroversi.
Serta pembungkaman terhadap kelompok yang mengkritiknya.